Fenomena belasan burung pipit yang mati mendadak tanpa sebab.
Direkam warga kampung Ciberem, Desa Sukaraja, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Sehari sebelumnya, warga juga menemukan 5 ekor burung pipit mati mendadak di tempat yang sama.
Kata tetangga yang di bawah, ternyata hari Selasa juga ada yang mati 5.
Nah, kebetulan hari Jumat itu ada dokter hewan sama dinas.
Ternakan. Nah, kebetulan juga ada dua yang mati di hari Jumat.
Dinas Peternakan yang melakukan investigasi pada Jumat lalu sempat menemukan dua burung pipit juga mati mendadak di tempat yang sama.
Burung tak bisa dilakukan diagnosa rapid test flu burung karena kondisinya yang sudah membusuk.
Investigasi pun diperluas.
Bidang Kesehatan Hewan dan Kesehatan Masyarakat, veteriner menyimpulkan,
Burung pipit mati karena keracunan pestisida.
Dari hasil surveillance kita bisa simpulkan sementara bahwa kematian burung pipit itu dikarenakan keracunan.
Ya, karena di sekitar adalah persawahan, bisa aja keracunan pestisida dan atau herbisida.
Dinas Peternakan dan Dinas Pertanian Kabupaten Sukabumi akan kembali melakukan investigasi.
Terhadap penggunaan pestisida dan herbisida pada petani di wilayah Kecamatan Sukaraja.
Ahmad Fikri, Sukabumi.